Buaya muara sepanjang 2,5 meter tiba-tiba muncul di permukaan danau di Jalan Sei Timun.
Senggarang, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau. Kemunculan buaya pada Senin siang menarik
Perhatian pemancing di sekitar danau. Meski begitu, mereka tidak merasa takut karena buaya.
Tidak naik ke atas. Sekali ini saya. Baru sekali ini ya? Iya. Pas mancing hari ini? Pas mancing hari ini nih Pak Bayu. Oh, nggak takut.
Pak. Kita kan di atas, nggak mungkin lah. Iya, nggak mungkin dia ngelompat ya. Ya hati-hati juga lah. Ya, hati-hati juga ya. Di Kabupaten Blitar, Jawa Timur, warga dihebohkan dengan kelahiran dua
Ekor kambing bermata satu. Satu kambing mati pasti dilahirkan, sementara satu lainnya masih
Bertahan. Kambing bermata satu ini ramai dikunjungi warga yang penasaran hendak melihat dari dekat.
Sayangnya, sebagian warga tidak mematuhi protokol kesehatan. Kaget Iya, kaget. Kok lahir kok.
Itu Itu lahirnya berapa ekor, Bu? Dua ekor, satu mati. Sama-sama anu ya? Sama-sama mata satu. Mata satu. Dikasih susu.
Itu nggak bisa meminum sendiri. Sendiri ya. Pasca kelahiran anak kambing ini, kandang Siti tak
Pernah sepi. Hingga kini, Siti belum memiliki rencana untuk menjual kambing bermata satu ini.
Liputan CNN Indonesia.